Sementara itu, sistem overstappen atau alih angkutan masih berlaku hingga Sabtu siang.
Penumpang dari Tegal yang hendak menuju Stasiun Gambir, Jakarta dialihkan menggunakan bus pariwisata.
Pengalihan ke moda transportasi lain atau overstaffing untuk melewati rute yang terkena banjir di wilayah Cirebon, Jawa Barat masih diberlakukan.
Hal ini demi mengantisipasi rel kereta api di jalur utara yang masih terendam banjir.
Pada Sabtu pagi, Stasiun Besar Cirebon masih menerima penumpang yang akan melanjutkan perjalanan ke arah Jakarta.
Tegal. Ya. Dari Tegal. Iya. Jam Setengah 6. 5.40 ya? 5.40 ya. Tadinya mau naik kereta apa? Tegal Bahari. Tegal Bahari. Itu udah terlambat berapa jam kalau dari jadwal semula? Jadwal semua Nggak terlambat sih. Oh, itu nggak telat ya?
Langsungan sih, cuma pakai bis. Banjir di daerah Losari. Tanjung.
Sampai Losari katanya tuh banjir. Jadinya kan dialihkan ke jalur darat gitu, pakai bis.
Mungkin ada sih, kan kalau kereta lebih cepat, kalau naik bis kan lebih lambat sedikit, sampai sininya ada tetap.
5:30. Banjir katanya ya.
Ya ada.
naik bus ya
Naik bus ya.
Bencana alam.
Sementara meski jalur selatan dari Cirebon menuju Purwokerto sudah dibuka kembali sejak semalam,
Hingga kini perbaikan jalur masih terus dilanjutkan.
Kita perkirakan untuk lintas utara yang kondisi banjir saat ini masih 27 cm.
Nanti pukul 12 siang insya Allah akan bisa dilalui kereta api.
Untuk jalur selatan hanya satu jalur, yaitu jalur hulu atau jalur menuju ke Jawa.
Untuk jalur yang hilir atau menuju Jakarta saat ini dalam perbaikan.
Kita kejar juga untuk jalur hilirnya, supaya nanti dua track atau double track bisa dilakukan di jalur selatan. Akan lebih lancar.

overstopen karena nanti siang sudah diperkirakan selai ini sih selai
overstopen karena nanti siang sudah diperkirakan selai ini sih selai
Operasi Tapera sudah selesai.
Diharapkan sudah selesai untuk Tegal Bari yang terakhir.
Pada Jumat malam hujan tidak turun.
Karena itu, pada Sabtu pagi diharapkan jalur utara dapat dibuka kembali jika ketinggian air dapat surut mencapai 7 cm di atas rel.
Diayu Jihan, Cirebon.